Jika dulu wedangan identik dengan kuliner jalanan yang disajikan oleh pedagang kaki lima.
Dewasa ini banyak bermunculan wedangan dengan konsep yang lebih elegan dan berkelas.
Di sini pengunjung bisa menikmati menu makanan tradisional atau masakan deso.
Sambil bernostalgia dengan masa lalu.
Seperti sebuah wedangan klasik yang berada di Solo Baru ini.
Warung wedangan dikemas dengan suasana tempo dulu.
Selain bangunannya klasik, juga dilengkapi dengan perabot dan barang-barang antik lainnya.
Kalau di kota kan gimana ya, orang kota kan penyangan yang dicari itu suasana desa yang klasik-klasik gitu.
Jadi kita juga menyediakan spot selfie, selfie yang klasik-klasik gitu.
Seperti kandang kebo, terus gazebo, terus itu pendopo itu juga ada.
Untuk menu, hampir sama dengan wedangan yang dijajakan di pinggir jalan.
Antara lain aneka sate,
Aneka gorengan dan makanan tradisional seperti jadah bakar, blanggreng, dan lainnya.
Sedangkan menu utama tersedia sayuran garang asem, sayur lodeh, dan jangan lombok ijo.
Untuk minumannya masih mengandalkan teh jahe gepuk wedang uwuh.
Selain konsep kafe ala tempo dulu, beberapa pelaku kuliner lainnya mengemas wedangan ala kafe masa kini.
Seperti sebuah wedangan di Jajar, Solo ini.
Di sini tersedia makanan dan minuman yang biasa dijajakan wedangan di pinggir jalan.
Seperti sate telur puyuh, sate kikil, sate usus, aneka gorengan dan makanan jajanan pasar.
Untuk minuman, ada limun spesial wedang jahe kencur, jahe wangi, teh jahe, susu jahe, dan lainnya.
Sedangkan makanan utama adalah bubur tumpang, pecel deso, rawon, dan rica-rica ayam.
Tentunya, menu khas wedangan adalah nasi kucing.
Atau nasi dengan secuil bandeng dan sambal.
Pasti ya lebih nyaman ya dari tempatnya kita.
Maaf kalau di pinggir tuh kadang debu juga.
Yang pasti karena kebanyakan kan kalau wedangan tuh di pinggir jalan ya, jadi lalu debu, terus kebersihan makanannya juga otomatis kurang ya.
Terus untuk tempat ngobrol-ngobrolnya kayak gitu juga lebih nyaman kalau konsep ya modern.
Tapi kayak di sini kan tidak mengurangi kekunoannya gitu.
Menurut pemiliknya, selain memiliki misi kebudayaan,
Usaha makanan tradisional juga menjadi peluang usaha yang menguntungkan.
Omset yang dapat dikantongi bahkan bisa mencapai puluhan juta rupiah perharinya.
Dengan sasaran pengunjung kalangan menengah.
Jadi saya sebenarnya pengen bawa angkringan ini bisa naik kelas sedikit lah.
Yang mungkin orang pikir hanya ya kayak di jalanan, bolehlah naik kelas.
Tapi dengan harga yang
Normal begitu. Kurang lebih itu.
Ke depannya, Iwan berharap agar pamor makanan tradisional secara modern ini bisa lebih terangkat secara luas.
Sri Hartono, Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.